Kejuaraan Rally Nasional Danau Toba Rally 2022 mulai bergulir dari 6 hingga 7 Agustus 2022.
Sebanyak 46 pereli nasional akan melewati trek sepanjang 333,86 km.
Yang akan melewati beberapa daerah seperti Aek Nauli, Gorbus, dan Hutatonga.
Nantinya, 9 special stage akan diperlombakan dalam kejuaraan ini.
Special Stage akan berlangsung pada 6 Agustus.
Dan tiga special stage tersisa akan dilakukan pada 7 Agustus 2022.
Pereli tuan rumah dari Bla Bla Bla Motorsport.
Musa Rajekshah tampil memukau pada SS1 hingga SS3 walaupun terdapat kendala dalam gearbox pada mobilnya.
Overall sih nggak ada rintangan ya.
Artinya cuman tracknya memang beda-beda.
SS1 lebih banyak tanah, jalannya sempit, terus naik turunnya ekstrim.
Di SS2, SS3 jalannya lebar, tapi gravel batu, licin batu.
Oke, overall sih oke, nggak ada masalah.
Track. Ya. Saya gigi limanya nggak bisa masuk, jadi saya tadi gigi.
Empat aja. Gitu. Sudah sesuai dengan target kita, Pak, nilai Ya, insya Allah.
ya insya allah ya
Target kemarin masuk 3 besar, sekarang urutan ketiga.
Mudah-mudahan bisa bertahan dan bisa maju ke depan.
Sementara itu, pereli wanita satu-satunya dalam Danau Toba Rally 2024.
Chanya Prasetyo dari Banteng Motorsport mengaku
Bahwa ia tak ada persiapan khusus yang dilakukan untuk berkompetisi bersama pria.
Karena sudah berkecimpung di dunia otomotif sejak tahun
Gimana rasanya sih ini ya, excited juga ada gitu.
Karena kan aku turun di bidang otomotif nggak cuma ini aja.
Slalom, speed off-road juga pernah gitu.
Jadi ya dibilang nggak so, maksudnya nggak berniat sombong ya.
Ke sini tuh berusaha biasa aja gitu, nggak perlu excited excited.
Ajang Danau Toba Rally 2022 ini juga menarik minat masyarakat Sumatera Utara.
Dari berbagai kota untuk menonton gelaran yang diadakan satu tahun sekali ini.
Salah satu warga juga berharap agar nantinya Danau Toba dapat menjadi lokasi.
Kejuaraan Rally Internasional atau WRC.
Dari Medan saya.
Jauh ke sini untuk apa nih, Pak?
Setiap tahunnya kami memang selalu pergi kemari.
Emang ikutin rally dari dulu, Pak, ya?
Ada jagoan nggak, Pak, di sini?
Biasa sen gila lah.
Ini karena nggak ada ya Rifat Sungkar lah.
Lagi sih, Mbak.
Karena kan itu kan dunia kan, internasional kan.
Ya mungkin saya harap sih lebih Danau Toba lebih maju lagi lah, itu aja dengan adanya WRC.
Di mata dunia gitu kan, Pak.
Danau Toba Rally 2022 hari pertama dipimpin oleh pereli asal Kalimantan Timur Rian Nirwan.
Yang unggul di 4 dari 6 special stage yang diadakan.
Nantinya di hari kedua akan dilangsungkan 3 special stage terakhir untuk menentukan gelar juara. Reza Siregar, Fadli Julian, Parapat.